Kepolisian berencana mengubah warna dasar plat nomor hitam menjadi putih.
Untuk mendukung fungsi sistem tilang elektronik atau ETLE.
Korps Lalu Lintas Polisi berencana mengganti warna dasar plat kendaraan pribadi warna hitam.
Menjadi warna dasar putih dengan tulisan hitam.
Pergantian ini sesuai dengan Peraturan Kepolisian Nomor 7 Tahun 2020.
Selain pergantian plat nomor, Korlantas juga berencana menggunakan chip.
Dalam Peraturan Kepolisian Pasal 45 Nomor 7 Tahun 2020.
Disebutkan tanda nomor kendaraan bermotor pribadi berwarna dasar putih dengan tulisan hitam.
Penggunaan ini memudahkan sistem pengambilan gambar oleh kamera tilang elektronik.
Yang sudah terlebih dahulu digunakan di sejumlah jalan saat ini.
Rencananya perubahan warna plat nomor ini akan dilakukan mulai tahun 2021.
Pada kendaraan baru dan kendaraan yang masa berlaku STNK sudah habis.
Lebih mengena kepada yang dasarnya putih, tulisannya hitam.
Yang sudah berjalan ini banyak terjadi kesalahan.
Contoh sekarang menggunakan dasar hitam dengan tulisan putih. Ya.
Angka I jadi tertulisnya 1, angka S jadi tertulisnya 5.
Kenapa? Karena sulit dibaca.
Tetapi setelah dengan menggunakan teknologi plat putih, ya.
Dasar putih kemudian hitam, tulisannya hitam.
Itu akan kita gunakan di tahun 2022 ini.
Sekarang ini tanpa membebani masyarakat.
Jadi tidak ada lagi biaya-biaya.
Itu sudah langsung include dengan kendaraan. Ke depan.